Lalu BMKG memprediksi cuaca ekstrim akan terjadi di sebagian besar wilayah Indonesia pada hari ini.
Jumat 30 Desember 2022 hingga malam pergantian tahun 2023 nanti.
Prediksi cuaca ekstrem di sejumlah wilayah di Indonesia karena masih aktifnya sejumlah fenomena.
Serta dinamika atmosfer yang dapat memicu peningkatan curah hujan.
Lalu apa saja fenomenanya?
Rekan saya Taufik Imansyah punya informasi selengkapnya untuk Anda. Silakan, Taufik.
Ya, ini prediksi ini memang sudah terjadi sejak pekan lalu ya.
BMKG selalu mengingatkan kita bahwa prediksi cuaca ekstrim ini akan terjadi di beberapa wilayah di Indonesia.
Dan dilansir dari situs BMKG, ada beberapa analisis sebenarnya yang dilakukan oleh pihak BMKG terkait cuaca ekstrim di Indonesia akhir-akhir ini.
Antara lain adalah peningkatan aktivitas monsun Asia.
Nah, monsun Asia ini dapat meningkatkan pertumbuhan.
Awan hujan yang dapat meningkatkan secara signifikan, terutama di wilayah bagian barat, kemudian di wilayah tengah, dan juga di wilayah selatan.
Ini adalah yang akan terjadi dan ini meningkatkan aktivitas hujan, terutama juga untuk awan.
Dan selain itu juga intensifikasi seruakan dingin alias cold surge, aliran angin dari daratan Australia.
Indonesia itu juga menyebabkan adanya tekanan udara atau meningkatkan kecepatan angin permukaan di wilayah Indonesia bagian barat dan juga selatan.
Serta meningkatkan potensi awan hujan di sekitar Kalimantan, kemudian Sumatera, Jawa, Bali, hingga Nusa Tenggara.
Selain itu juga ada dinamika pembentukan pusat tekanan rendah.
Ini adalah dinamika atmosfer pemicu curah hujan lainnya yang mengindikasikan pembentukan pusat tekanan rendah di sekitar wilayah perairan selatan Indonesia.
Hal itu dapat memicu peningkatan pertumbuhan awan konvektif yang cukup masif dan berpotensi menyebabkan hujan dengan intensitas tinggi.
Peningkatan kecepatan angin, kemudian peningkatan tinggi gelombang di sekitarnya.
Terpantaunya juga beberapa aktivitas gelombang atmosfer, yaitu fenomena Madden-Julian Oscillation atau MJO.
Yang terbentuk bersamaan dengan gelombang Kelvin dan juga Rossby ekuatorial.
Kondisi ini berkontribusi.
Signifikan terhadap peningkatan curah hujan di beberapa wilayah Indonesia, terutama di bagian tengah dan timur.
Ini adalah bahasa teknis dari BMKG yang perlu kita tahu juga.
Nah, sebenarnya apa sih yang harus dikhawatirkan?
Kepala BMKG Dwi Korita Karnawati dalam konferensi persnya hari Jumat ini mengatakan bahwa potensi hujan lebat hingga sangat lebat.
Bahkan berpotensi pada cuaca ekstrim itu terjadi di hari ini 30 Desember hingga nanti.
Jadi ini yang harus diwaspadai ya.
Terutama adalah di daerah wilayah Banten, DKI Jakarta, Jawa Barat, Jawa Tengah, daerah istimewa Yogyakarta, Jawa Timur, hingga ke Nusa Tenggara.
Dan bahkan Dwikorita juga menambahkan bahwa pada tanggal 4 Januari 2023, wilayah di Pulau Jawa khususnya itu juga masih akan terjadi cuaca ekstrim.
Sementara itu, untuk wilayah lainnya, nah jika tadi adalah potensi prediksi cuaca lebat hingga sangat lebat, di wilayah ini adalah potensi hujan sedang hingga lebat.
Yang berpeluang juga terjadi pada 30 Desember 2022 hingga 1 Januari 2023, tepatnya di wilayah Sumatera yang bergeser ke wilayah Kalimantan, Sulawesi, hingga ke wilayah Papua.
Itu artinya Anda yang berada di wilayah ini, seluruh aktivitas Anda harus
Jadi saat ini sebagian besar wilayah.

Memang sedang menuju puncak musim penghujan.
Hujan. BMKG memprediksi cuaca ekstrim ini.

Februari 2023. Untuk itu, Reza, seluruh masyarakat

Waspada dan juga tidak berpergian.
Jika tidak ada yang mendesak atau tidak ada yang diperlukan. Lebih
Baik stay home, stay at home ya. Gitu ya. Betul. Dan ini harus diantisipasi berikutnya adalah bencana yang sudah diprediksi ini diharapkan tidak terjadi.
Terutama di lokasi-lokasi yang rawan banjir dan juga genangan.
Terima kasih Taufik informasinya.